Bu.
Ibu gak apa-apa?
Aduh, perut saya sakit banget.
Perut ibu kenapa, Bu?
Apaan sih lo, gak usah, gue bisa makan sendiri.
Mau kan disuapin?
Sekarang aku mau suapin pangeran, guys.
Ini aku udah suapinin loh.
So sweet banget kan aku suapin-suapinin tuh.
In the world. Thank you.
Daddy.
Gara-gara si usus goreng nih.
Jadi gak fokus gue.
Gue juga sengaja bawa lo ke rumah sakit ini supaya lo dapat penanganan yang terbaik.
Sudah berapa hari diarinya?
Baru hari ini, Dok.
Tapi katanya dok udah 5 kali bolak-balik ke toilet.
Apa kamu ngerasain mual juga?
Kalau gitu saya periksa sebentar ya.
Kalau sudah merasakan mual seperti ini.
Biasanya pasien juga mengalami dehidrasi.
Nah, nanti akan kami berikan infusnya.
Itu untuk menambah cairan yang hilang dari tubuh si pasien.
Iya, nggak apa-apa, Dok.
Diinfus aja gak apa-apa.
Gak usah, Put.
gue balik aja ya
Gue balik aja.
Ngapain gue di sini sendirian?
Kan gue temenin.
Ya sudah, kalau gitu kita mulai ya infusnya sekarang.
Gue keluar dulu sebentar.
Sus, tolong persiapkan peralatan untuk infusnya untuk pasien ya.
Bu, sekarang aku di rumah sakit.
Soalnya aku nganterin temen aku, dia diare dan harus diinfus.
Ya udah, kamu hati-hati di sana ya.
Terus ingat, pulangnya nggak boleh malam-malam.
Pokoknya ibu jangan khawatir, aku baik-baik aja kok.
Gue udah gak betah banget di sini.
Oke, jangan lama-lama ya, love.
So guys, kita udah selesai dinnernya.
Pokoknya perfect banget, sumpah.
Bener ya kata Citra.
Lo tuh dalam suasana apa pun pasti mukanya lempeng.
Itu ditusuk sama jarum suntik, lo gak bereaksi apa-apa gitu?
Terus gue mesti ngapain?
Bisa ngelucu juga ya lo.
Tunggu sampai 2 jam dulu ya.
Udah kok, tadi gue udah nelfon nyokap gue.
Dia pasti tersiksa banget deh gara-gara dia.
Kok tapi gue
Mumpung dia tidur, gue cari makan dulu deh.

mel kenapa lagi
tell me ada apa lagi
Coba deh lo berdua ke toilet, cek pangeran.
Dia lama banget gak balik-balik.
Kalau misalnya dia kenapa-napa gimana?
Mungkin dia kesalahan makanan kali.

Nyuruh kita berdua masuk ke toilet cowok.

Coba deh tanya mbak itu.

yang putih tinggi kan
Yang putih tinggi kan?
iya mbak liat gak

Tadi udah keluar lewat pintu belakang.
tadi udah keluar lewat pintu belakang kak
Akhirnya gue bisa kabur juga dari Mel.
Yang ada bisa pecah kepala gue.
Lagian aneh banget sih Mel.
Kok bisa ya?
Dia ngomong sendirian ke kamera kayak gitu.
Aduh, gue pusing dengerinnya.
Sekarang gue udah cabut.
Yang penting kan gue udah nurutin kemauan papa.
Aduh.
Bu.
Ibu nggak apa-apa?
Perut saya sakit banget. Perut ibu kenapa,
Aduh, kayaknya saya mau lahiran, Mas.
Udah, Ibu tenang ya, saya bawa ke rumah sakit sekarang.
Ya, ayo saya bantu.
Aduh, gimana sih cowok kok gak kuat? Iya.
Ibu berat banget soalnya udah.
Bu, bantu berdiri dong, Bu.
Perut saya sakit. Aduh.
Satu, dua, tiga.
Udah Bu, kita sekarang ke mobil ya.
Ibu nggak mau pakai seat beltnya, Bu?
Aduh, Putri gak kuat, Mas.
gak udah ibu tenang dulu ya
Kita lagi jalan ke rumah sakit ini.
Aduh, Bobo jangan.
masih gak ngerasain sih
Iya, saya tahu ibu lebih sakit.
Tapi saya nggak bisa fokus nyetir kalau ibu jambak saya.
Aduh.
Tarik nafas. Aduh, bayinya, Mas. Ah, bayinya mau keluar.
ya udah tenang tenang ibu ya
Udah sampai rumah sakit Kobo.
Saya bukain pintunya ya.
aduh aduh aduh
Oke, Bu, udah sampai.
Kita turun ya.
Aduh, aduh, aduh, jangan.
yaudah ibu tenang dulu ya
Dikit lagi kita masuk dalam rumah sakit kok.
Mana sih gak ada orang sama sekali.